iya kamu tuh gak apa apa dianggap sama gavine
Udahlah. Percuma begitu. Selama masih ada Murti.
Ya, kamu tuh gak akan pernah dianggap.
Sama Gavin. Heran deh, apa bagusnya sih Murti? Perempuan kampung, cantik juga enggak. Janda lagi anak empat.
Bang Jaka sama Mas Gavin ngapain sih?
Tergila-gila banget sama perempuan itu.
Cinta gitu masalahnya.
Kalau ngeliat Murti itu.
Bebasin aku dari sini.
Kalau aku bebas.
Mungkin orang baru lagi.
Kalau mau killer.
Anak-anak.

Murti.
harus ke ilkah hidup
Aku.
ashley nggak ada
Alhamdulillah ya Allah.
Anak aku Sally dan Bagus selamat.
Akhirnya doa-doaku kau kabulkan ya Allah.
Akhirnya aku bisa berkumpul lagi dengan anak-anakku.
Kamu harus banyak istirahat, Sally.
Selly takut, Bu.
Sally takut kalau ini semua cuma mimpi.
Nanti kalau Sally bangun.
Ibu nggak ada gimana?
Ini bukan mimpi, Nak.
makasih umm pu
Ibu keluar sebentar ya, Nak ya.
Ibu mau pergi ke mana, Bu?
Sebentar, nak, ibu mau pergi keluar sebentar aja.
Nanti ibu balik lagi ya.
Sebentar, ya tunggu ibu ya.
Kamu mau ke mana?
Loli ketinggalan, Mas.
Aku mau ke danau yang tadi.
Siapa tahu dia masih ada di sana.
Put, kamu tenang dulu.
Aku udah lama kehilangan anak-anak.
Aku nggak mau kehilangan anak-anak lagi.
Murti, kamu tunggu di sini aja ya.
Biar aku yang cari Loli.
Jangan rusak masa depan anak saya.
Aku gak mau ngerepotin Mas lagi.
Tapi aku masih kuat.
Biar aku aja yang cari Loli ya.
Mas, biar aku aja yang cari Loli sendiri.
Bagus sakit ginjal, Murti.
Dan sakitnya udah parah.
Aku sakit ginjal.
Bahkan dia harus rutin cuci darah.
Kenapa bisa Bagus sakit separah ini?
Kalau perkataan aku merusak kebahagiaan kamu.
Tapi aku ingin kamu tahu kondisi Bagus itu yang sebenarnya seperti apa.
Ya Allah, Bagus.
Mendingan kamu sekarang temui dokter.
Biar kamu tahu detail.
Kondisi Bagus seperti apa.
Ini ujian dari Allah.
Kalau kamu lemah.
Siapa yang nguatin anak-anak?
Kenapa harus Bagus?
Masih sangat kecil.
Kenapa penderitaannya begitu besar?
Ya Allah, kalau boleh memilih.
Biar aku aja yang sakit.
Aku jadi gak tega mau bilang.
Kalau Loli itu udah meninggal.
Ini aja udah terlalu berat.
Gimana kalau ditambah berita tentang Loli?
Mendingan kamu sekarang balik lagi ke kamar.
Biar aku aja yang cari Loli.
Alias baru datang wajah lama. Oh, ini yang
Tapi si Boni ngayal doang. Cumi cuma.
Bye.